Dan pada Selasa siang, Komisi Pemberantasan Korupsi menggelar konferensi pers terkait operasi tangkap tangan yang melibatkan Bupati Subang.
KPK menunjukkan barang bukti berupa uang senilai 528 juta dari tangan DVR dan uang sejumlah 385 juta dari yang diambil dari mobil tersangka OJS. Barang bukti yang ditunjukkan ini adalah 528 juta berada di tangan DVR dan uang sejumlah 385 juta.
Barang bukti yang disita tersebut berupa pecahan lembaran uang 100.000 dan Rp50.000.